Kemacetan panjang di pintu keluar tol Brebes menambah waktu tempuh perjalanan menjadi 3 kali lebih lama.
Beberapa pemudik bahkan menghabiskan waktu lebih dari 35 jam di jalanan.
Dan berikut adalah liputannya.
Macet di pintu keluar tol Brebes Timur sempat mengular hingga 34 km.
Akibatnya, ribuan pemudik kelelahan karena waktu tempuh lebih lama dari perkiraan.
Udah jam dari Jakarta jam 7 sampai sini, buset, macetnya minta ampun deh.
Sampai sini jam berapa tadi? 4.30.
Dari Bekasi mau ke Kebumen, ya sekitar 12 jam lah.
Kemacetan parah ini dinilai terjadi karena kurangnya antisipasi pemerintah pusat dan daerah.
Pengalihan arus kendaraan belum dilakukan secara maksimal.
Sehingga kemacetan tak terhindarkan.
Nah, ini himbauan saya kepada pemerintah daerah.
Ini sudah haknya pemerintah daerah dan kewajibannya pemerintah daerah.
Jangan kemudian jalan nasional traffic light-nya 28 detik.
Kadang ada 34 detik.
Sementara di sini yang kosong ya, di jalan daerahnya kosong tetap aja 28 detik.
Jadi nggak masuk akal gitu ya.
Mestinya di sini agak dipanjangin. Ya.
Seperti di lampu merah di Jakarta kan ada sampai 120 menit.
Kalau darah barangkali dikasih kecil aja, 20.
Yang lewat cuma becak, kadang andong, kadang angkot gitu ya.
Sejumlah faktor diduga menjadi penyebab kemacetan.
Saat ini polisi telah melakukan pengalihan arus untuk mengurai kemacetan.
Nah, jadi kan saya sampaikan nanti dari Brexit itu full semuanya untuk dari Jawa semua pintunya.
Kalau sekarang kan dibagi.
Sekarang nanti untuk yang besok balik.
Mulai H+1 Lebaran.
Itu semua harus dari Brexit semua. Ya, dari
Dari Jawa Tengah kita utamakan.
Kemacetan di Brebes diperkirakan akan terus berlanjut hingga arus balik di H+1 dan 2.
Pemudik disarankan untuk mengisi bahan bakar penuh serta menyiapkan makanan dan minuman untuk bekal selama di perjalanan.
Mumtazah Chatraningrat, Jakarta.
Sekian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Ikuti terus perkembangan situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Gomudik CNN Indonesia 1 jam mendatang.